Bibae, segera di RCTI.
Sama Bang, ini juga.
Ayo, nanti keburu hilang reaksinya, Bu.
Kejutan buat abang.
Ini beli makanan istimewa.
Saus Padang.
Gua gak doyan kerang.
Ini bagus buat abang. Enggak, amis, amis. Kagak.
Demen banget lu maksa-maksa gue. Ih. Maksa aja lu.
Kalau ayahnya ngambil, jangan dikasih, Indra.
Iya, jadi anak tante aja.
Orang-orang udah pada tahu, Tante.
Iya, Ndra, semua orang udah tahu.
Indri nggak hamil, Tante. Om.
Nggak digugurin.
Ya udah, Indra duluan, Tante. Om.
Kita tukerkan kasur Pak Rizal.
Kita pakai kasur Pak Rizal.
Lama-kelamaan gue tersinggung juga nih.
Ada apa sih?
Mpok Mina yang hamil, bukan Indri.
Yaudah deh, permisi ya bang ya.
Nanti kalau Kak Andri udah pulang, kita ngobrol di kamar lu, ya.
Nih, mana telur setengah matangnya?
Kalau khasiat kerangnya kurang.
Sama Bang, ini juga.
Ayo, nanti keburu hilang reaksinya buruan.
Ibu, Bapak ngapain sih?
Lu ngapain sih udah pulang?
Bapak gatel-gatel nih.
Bapak makan kerang.
Ya Allah, Bapak.
Bapak kan kagak boleh makan kerang, Pak.
Ini Bapak beneran alergi, Bu.
Emang Ibu pikir Bapak kenapa?
Ibu lu tuh kegatelan. Ah.
Siapa sih yang gatel sebenarnya?
Jadi gatel banget nih aku.
Pak, rumah sakit yuk.
Apa lagi ada-ada aja ah.
Sekarang semua orang udah tahu.
Kang, Minah besok mau ke klinik.
Pak Dhani ngurusin mobil. Kita pasti kuat menghadapi.
Kehadiranmu, kaulah yang terakhir.
Ke mana?
Sampai jumpa.